Usai melakukan doa bersama di Monas bersama ulama dan TNI, Kapolri langsung menyambangi kantor MUI di Jalan Proklamasi Menteng, Jakarta Pusat.
Kapolri melakukan pertemuan tertutup dengan para ulama di Majelis Ulama Indonesia.
Kapolri Jenderal Polisi Tito Karnavian langsung menyambangi kantor MUI usai melaksanakan istighosah dan doa bersama pada Jumat pagi.
Kedatangan Kapolri langsung disambut oleh Ketua MUI, Kiai Haji Ma'ruf Amin, dan pengurus Majelis Ulama Indonesia lainnya.
Acara dilanjutkan dengan pertemuan tertutup antara Kapolri dan para ulama.
Diduga pertemuan tersebut membahas hasil istighosah dan doa bersama serta perkembangan proses hukum dari Basuki Cahayapurnama.
Serta juga rencana unjuk rasa besar-besaran pada 25 November mendatang.